Selanjutnya saya ajak Anda untuk melihat 10 YouTuber terkaya di dunia, termasuk dengan salah satunya YouTuber asal Indonesia dan 3 YouTuber teratas atau penghasilan tertinggi asal Indonesia.
Langsung saja kita lihat ini dia dari cosmopolitan.com. Ini adalah 10 YouTuber dengan penghasilan tertinggi di dunia.
Yang pertama ada PewDiePie, kemudian ada Dude Perfect.
Ini kalau kita tahu awal karirnya adalah gaming ya atau memberikan komentar tentang video game.
Kita sering lihat videonya juga bagi Anda yang melihat kadang-kadang melakukan aksi melempar bola yang langsung dari jauh langsung masuk ke dalam ring.
Lalu ada Venus Gaming, juga YouTuber game, ada Dan TDM, ada Grega Sherman, ada Markiplier, ada Kolinski.
Kemudian nomor 8 ini dia YouTuber asal Indonesia Atta Halilintar masuk dalam daftar 10 YouTuber berpenghasilan terbanyak di dunia.
Septic Eye pada peringkat 9 dan juga ada Smosh di peringkat 10.
Memang kalau kita berbicara soal YouTube, konten digital, ini memang sudah menjadi hal yang dimonetisasi oleh para YouTuber ini sendiri.
Kita sama-sama tahu bahwa ada 146 juta ya masyarakat Indonesia ini yang mengakses internet.
Jadi masyarakat Indonesia yang mengakses internet.
Nah, kemudian para youtuber-youtuber ini juga mungkin salah satunya Anda menjadi.
Subscriber dari 10 youtuber berpenghasilan tertinggi ini begitu.
Ada sekitar 5 miliar konten yang diupload di YouTube setiap harinya begitu.
Dan juga dari 5 miliar konten tersebut ada 300 juta YouTube.
Ternyata ada 300 juta orang yang menonton gitu.
tiga ratus juta orang yang menonton
Jadi orang-orang ini harus membuat konten sekreatif mungkin, seinovatif mungkin, sekontroversial mungkin.
Untuk kemudian bisa mendapatkan pundi-pundi dolar, pound sterling dari konten YouTube yang mereka upload begitu.
Kita berbicara soal media sosial, media digital yang saat ini memang sudah menjadi hal yang bisa menghasilkan pundi-pundi sangat banyak begitu.
Kita lihat selanjutnya, ini dia.
Youtuber terkaya di Indonesia.
Kita ke peringkat ketiga terlebih dahulu.
Di peringkat ketiga ada Ria Ricis dengan pendapatan 363 juta rupiah sampai 5,8 miliar rupiah per bulannya.
Ini pendapatan yang sangat tinggi begitu ya.
Kalau kita tahu kiprah dari Ria Ricis ini sendiri mungkin banyak.
Tadi saya katakan Anda salah satu dari subscriber ya Ricis mungkin ya.
Dimulai dari slime, squishy begitu ya.
Kemudian dengan konten-konten lainnya.
Jadi bisnis content creator ini sudah menjadi bisnis yang kemudian banyak diincar oleh millennials atau anak muda begitu.
Karena YouTube sendiri ini menyediakan fitur monetisasi.
Monetisasi untuk para penggunanya.
Tapi untuk bisa.
Memonetisasi atau monetizing konten Anda di YouTube sendiri ini ada beberapa syaratnya.
Jadi kalau saya tidak salah berdasarkan data yang saya kurasi begitu ya.
Dengan 1000 view.
1000 view dari konten YouTube Anda, Anda bisa mendapatkan Rp20.000 begitu.
Ini artinya jika Anda bisa mendapatkan viewers dengan 1 juta viewers.
Juta viewers ini Anda bisa mendapatkan 20 juta rupiah.
Juta rupiah. Ini dari view saja.
Juga YouTube memberikan syarat begitu ya.
Bila Anda ingin memonetisasi akun YouTube Anda.
Yang pertama itu.
Anda dalam 4 bulan terakhir.
Ini syarat atau rules terbaru dari YouTube.
Agar bisa memonetisasi akun Anda.
Yang pertama, dalam 4 bulan terakhir.
Dalam 12 bulan terakhir ini Anda harus bisa mendapatkan 4.000 jam.
View dari orang-orang yang menonton akun Anda.
Atau konten Anda.
Kemudian yang kedua.
Ini Anda juga harus punya minimal 1.000 subscriber.
Youtuber Indonesia saat ini banyak sekali subscribernya.
Begitu, karena kita mempunyai potensi yang sangat besar.
Begitu masyarakat Indonesia.
Ada 146 juta masyarakat Indonesia yang mengakses internet.

Para content creator atau youtuber untuk mendapatkan pundi-pundi rupiah.
Ataupun dolar.
Ini di peringkat ketiga.
Sosok yang juga kontroversial.
Kalau saya ingat juga.
Beberapa waktu belakangan sempat mengeluarkan video tentang pamit.
Lalu ternyata kembali lagi.
Membuat konten di YouTube-nya.
Kemudian juga ada konten-konten lainnya dengan tim-timnya.
Para youtuber youtuber ini tidak bisa berdiri sendiri.
Ada orang-orang yang dibalik.
Akun mereka begitu ya.
Tidak hanya sendiri.
pastinya ada video aja
Ada juga kamera person.
Intinya memang kalau ingin mendapatkan sesuatu yang besar.
Harus dengan niat yang besar.
Dan upaya yang besar juga.
Kita lihat kemudian di peringkat kedua.
Youtuber asal Indonesia.
Dan juga selebritis.
Sangat terkenal ya.
Di negara kita.
Raffi Ahmad dan juga.
Raffi dan Nagita.
Sudah mendapatkan 439 juta sampai 7 miliar rupiah.
Hanya dalam sebulan saja.
Kalau kita berbicara soal.
Pendapatan mereka di YouTube.
Ini tidak hanya dari YouTube saja.
Pendapatan dari Google AdSense.
Jadi kan kita tahu ya.
Sudah dibeli oleh.
Google ini tidak main-main.
Dalam mengembangkan YouTube.
Banyak sekali konten-konten creator.
Yang timbul dari adanya YouTube ini.
Dengan adanya potensi yang sangat besar.
Ada 300 juta YouTuber.
Juta orang maksud saya ya.
Yang mengakses YouTube.
menjadi bisnis yang menjadikan
Yang ada di awal.
Kemudian juga ada di tengah.
Ada juga di akhir.
Kalau Anda melihat.
Kadang-kadang kalau di awal ini.
30 detik.
Yang harus Anda lihat.
Dan juga kemudian.
Ada dari endorse.
Dari para artis ini.
Ataupun di Instagram.
Jadi selain mendapatkan penghasilan dari Google AdSense.
Kemudian para youtuber ini juga bisa mendapatkan.
Bagaimana mereka mempromosikan produk-produk.
Di akun YouTube mereka.
Di Instagram mereka.
Inilah yang kemudian menjadi.
Bisnis yang sangat dijanjikan.
Tak heran bahwa sekarang.
Banyak yang bercita-cita.
Mendapatkan pundi-pundi rupiah.
Kita lihat selanjutnya.
Dia peringkat pertama.
Kalau kita ingat dulu ya.
Kemudian Atta Halilintar.
Kemudian Atta Halilintar.
membuat channel sendiri
Dia juga masih ikut.

Ini juga sosok yang kontroversial.
Dengan konten-konten yang dia buat.
Grebek rumah selebritis.
Membuat konten-konten lain.
Dan konten-konten yang.
Kalau tidak salah.
Ada 14,5 juta orang.

Orang yang mengakses internet.
Kalau kita melihat.
Yang sangat besar.
Yang didapatkan oleh para youtuber ini.
Kita berharap ya bahwa konten-konten yang mereka.
Tidak hanya mengandung kontroversi.
Tapi juga bisa membuat.
Yang selain menghibur.
Jadi tidak hanya.
Tapi juga memberikan.
Yang pastinya berguna.
Di akun YouTube mereka.